Joyo, bangun. Bangunlah. Buka matamu.
Kanjeng Sunan. Kenapa kamu masih di situ? Saya mematuhi perintah Kanjeng.
Sunan. Saya tidak berani pergi.
Ayo, cepat tunjukkan di mana suamimu, ha? Saya tidak tahu. Kang, tunggu, Kang.
Sepertinya itu orang yang aku cari.
Pegang dia, Kang.
Akang, Rum. Iya, Kang.
Akang rugi.
Akang janji nggak akan gunain ilmu itu lagi, Rubiah.
Ya Gusti Allah.
Kalau memang kekuatanku untuk menumpas kebatilan.
Hebat betul orang ini. Berani menghalangi jalanku.
Joko Edan, kau sudah keterlaluan, kembalikan.
Oh, jadi kau mau melawanku?
Ayo keluarkan semua ilmu yang kau punya.
Sok jagoan kamu. Joko Edan dilawan.
Itu harus dilatih. Ibarat pisau yang harus diasah biar tajam.

Rupanya ada orang yang mau balas dendam padaku.
Eh, apa kau belum kapok juga? Hah?
Ki, dengar ya.
Di desa ini tidak ada orang satupun yang berani melawanku.
Apalagi orang seperti kau.
Kau bukan tandinganku, Kisanak.
Kacau.
Ampun Kisanak.
Ampun, Kisanak.
Jangan sakiti kami, Kisanak.
Ampun Kisanak.
Ki Cokro benar-benar hebat.
Pak Aino tidak menyangka.
Diam-diam Ki Cokro tuh punya.
Iya, Ki. Ki Cokro benar-benar hebat, Ki.
Ki Cokro sudah berhasil mengalahkan mereka, Ki.
Bener. Terima kasih, Ki ya.
Jadi barang-barang saya bisa kembali lagi, Ki.
Benar, Ki. Ini barang saya, Ki.
Cokro bener-bener luar biasa hebat. Cokro. Kluntang klantung wong deres buntute bumbung.
Subhanallah, inilah calon waliullah. Ibarat kain batik, dia sudah disurati, namun belum dibabar.
Ada apa ya, Kisanak?
Sekali lagi saya minta maaf. Sepertinya caranya kurang tepat Kisanak.
Tidak mungkin. Saya ini Cokrojoyo. Di desa Bagelan ini dari kecil saya udah deres.
Dan turun temurun itu dari nenek moyang saya.
Bukan maksud saya, Ki Cokrojoyo, untuk menggurui sampean.
Cuma saya cuma mau mengatakan saja bahwa saya mempunyai mantra yang lebih hebat untuk menelurkan hasil yang lebih banyak.
Maksudnya saya tidak ngerti nih. Mantra, mantra apa? Sampean punya mantra baru?
Bukan, bukan mendapatkan legen yang lebih banyak.
Tapi dengan mendapatkan hasil yang lebih sedikit.
Bisa menghidupi keluarga Kisanak lebih dari satu tahun.
Tidak mungkin, tidak percaya saya.
Bagaimana kalau Kisanak memberikan saya untuk membuktikannya supaya Kisanak lebih percaya?
Silahkan buktikan caranya gimana Kisanak.
Boleh saya ikut memasak legen itu?
Oh boleh, monggo, mari ke rumah saya.
Akang, sebenarnya dia itu siapa?
Nggak tahu, ketemu di kebun tadi.
Terus kenapa dibawa ke sini?
Ya, dia bilang dia bisa masak aren.
Penasaran saja saya. Biar.
Sepertinya saya harus melanjutkan perjalanan saya.
Semua sudah tersedia di dalam.
Tapi untuk yang satu tangkap ini.

Tolong jangan dibuka.
Sampai saya meninggalkan desa ini.
Kok nggak boleh dibuka?
Tahu, Bu.
Udah biar aja lah.
ya guys masuk
Emang orangnya udah keluar kampung?
Saya juga penasaran.
Ke mana, Kang Mas?
Mas, mas.

Lihat orang yang pakai baju.
Camkan tidak.
Ke atas. Terima kasih, Mas.
Kisanak, Kisanak, tunggu sebentar, Kisanak.
Kisanak, tunggu sebentar, Kisanak.
Sebetulnya Kisanak ini siapa?
Saya tidak sopan selama ini, maaf Kanjeng.
Ada apa Ki Cokrojoyo mengikuti saya?
Saya mau belajar doa itu, Kanjeng.
Saya janji akan mengikuti Kanjeng.
Yang merubah gula jadi emas.
Janganlah harta benda menggelapkan mata hatimu.
Dan untuk mendapatkan doa itu, imbalannya sangat besar.
Imbalannya apa, Kanjeng?
Laku celato tumindak-tumindak.
Kalau Ki Cokrojoyo bersungguh-sungguh, insya Allah.
Di dalam perjalananmu nanti akan mendapatkan semuanya.
Boleh kalau saya jadi murid Kanjeng?
Mulai saat ini, saya menerima Ki Cokro sebagai murid saya.
Terima kasih, Kanjeng.
terima kasih kanjeng
Saya akan bersembahyang di Mekah.
Saya tinggalkan di sini.
Jagalah tongkat saya ini.
Sampai saya kembali.
Dan jangan pernah meninggalkan tempat ini.
Sebelum mendapat perintah dari saya.
Apa pun yang terjadi.
Jangan pernah berhenti beribadah.
Dan mengagungkan asma Allah Subhanahu wa taala.
Apa pun yang terjadi.
Jangan pernah berhenti beribadah.
Dan mengagungkan asma Allah Subhanahu wa taala.
Kisanak. Saya
Jangan sakiti anak buah kami, Kisanak.
Tinggalkan dia. Jangan ganggu dia.
Mana orang itu? Tapi saya masih ingat di sini hutannya. Tapi dulu pohon-pohon ini masih
Kecil dan belum selebat ini. Kalau begitu kalian berdua cari di sebelah sana. Kalau perlu babat semua.
Tunggu, tunggu santri.
Sepertinya sia-sia kalau kita membabat semua hutan ini.
Kalau begitu kita bakar saja semuanya.
Apa Sheldon tidak khawatir kalau orang itu nanti kebakar?
Insya Allah tidak akan terjadi apa-apa.
Semakin membesar.
Tenang saja. Sebentar.
Lagi apinya akan padam.
Kalian cari ke sebelah sana.
Saya akan cari di sebelah sini. Baik, Pak.
Apinya udah kecil. Alhamdulillah apinya kecil.
Lagian saya juga tidak mau pindah dari kampung sini.
Mulai, mulai, mulai.
Bangunlah, buka matamu.
Sendika Kanjeng Sunan.
Kenapa kamu masih di situ?
Saya mematuhi perintah Kanjeng Sunan.
saya tidak berani pergi sebelum kanjeng sunan pergi

sampai jumpa lagi
Sebelum Kanjeng Sunan kembali kemari.
Saya belum pernah bertemu orang seperti kamu, Ki Cokro.
Yang mempunyai ketaatan dan kesetiaan yang sangat luar biasa.
Atas kemurahan Allah yang Maha Kuasa, hatimu akan semakin terang.
Dan aku beranggap kau telah memiliki ilmu yang sebanding dengan ilmu seorang wali.
Maaf Juragan, saya tidak sengaja.
Nggak sengaja, nggak sengaja.
Hei, kamu tahu enggak?
Semua benda-benda keramat ini sudah banyak memberikan aku kekayaan.
pertama kali aku akan mencari
Jadi kamu harus hormati semua benda-benda keramat ini.
Pergi sana!
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
pergi ke sana
Mbah. Saya
Mengucapkan.
Terima kasih, Mbah.
Sebab tanpa
Pertolongan Simbah tidak.
Mungkin saya bisa.
Menjadi kaya dan
Dihormati banyak.
Orang. Tapi saya
Tetap memohon pertolongan Simbah.
Ikane padha mati.
Ikane padha mati lho. Bener. Iya. Lho.
Deloken.
Ngerti toh? Eh, eh, eh.
Kalian ini kerja bagaimana?
Tidak tahu apa kalian ya? Sebentar lagi ini kita akan panen ikan.
Tapi ikannya banyak yang mati kan?
Kalian semua pasti kerja males-malesan.
Pada ke mana yang lain?
Mereka banyak yang keluar, Gan.
Kenapa? Ngikut Sunan Geseng.
Sunan Geseng, siapa dia?
Sunan yang ngajarin agama Islam kan?
Ajaran apa itu? Kalian semua dengar ya.
Ajaran yang benar itu adalah ajaran yang selama ini saya anut.
Jangan sampai kalian semua bertiga ikut-ikutan dengan mereka.
Atau saya tidak akan bayar tenaga kalian.
Kamu lagi. Sesungguhnya hidup ini penuh dengan
Sholat itu mencegah kita dari perbuatan.
Keji dan mungkar.
Sesungguhnya mengingat Allah.
Lebih besar keutamaannya.
Daripada ibadah-ibadah yang lain.
Dan Allah mengetahui.
Apa yang kamu kerjakan?
Ngapain kalian kumpul-kumpul di sini, ha?
Ada apa ini, Ki?
Ngapain bikin kumpul-kumpul acara ini di sini?
Tanpa izin dulu dengan saya.
Saya tidak tahu kalau ini wilayah Kisanak.
Tapi tujuan saya kumpul di sini itu baik.
Ajaran yang sampean bawa ini.
Belum tentu jelas dan sesat.
Kalau ajaran yang saya bawa itu.
Tidak jelas dan sesat.
Yang baik itu.
Ya tentu saja ajaran yang selama ini saya anut.
Yang menciptakan dunia dan seisinya.
Tanah ini punya roh.
Tentu saja tidak.
Saya akan coba menumbuhkan tanaman dari tanah ini.
Allah menyatakan bahwasanya.
Tidak ada Tuhan.
Yang berhak disembah.
Yang menegakkan keadilan.
Para malaikat dan orang-orang berilmu juga.
Menyatakan yang demikian.
Tak ada Tuhan yang berhak disembah.
Yang Maha Perkasa.
Lagi Maha Bijaksana.
Kalau sampai sampean gagal.
Kalau sampai saya gagal.
Sesat dan bohong.
Membuat kita semakin tawadu, rendah.
Diri. Apakah
Akan bisa mencapai kesejatian yang sejati.
Orang yang berlebih.
Tapi tetap rendah diri.
Mencerminkan kualitas sujud.
Selama kau berdakwah.
Apakah kau mengalami kesulitan?
Hanya saya berpikir.
Kadang masyarakat memandang seseorang.
Hanya dari lahirnya saja.
Bukan dari ilmu atau budi luhur.
Orang seperti kita.
Sudah lumrah diperlakukan kasar.
Oleh orang-orang yang tidak suka dengan ajaran kita.
Jika kita membantu agama Allah.
Maka Allah akan membantu kita.
Allah akan memenangkan kita. Bismillah. Ki Sunan.
Karena kau sudah sabar melewati segala.
Cobaan ini. Maka mandilah kau di air.
J, Kanjeng. Tempat ini aku namakan.
Pesan kepadamu. Punggawa pemerintah tidak.
Boleh mandi di air ini. Karena air ini akan
Dengan tingkah lakunya dan batinnya. Sendiko, Kanjeng.
Barang siapa yang diuji Allah.
Lalu ia bersyukur.
Maka mereka adalah orang-orang.
Dia akan mengampuni segala macam dosa kecuali itu.
Bahwasanya kau harus percaya hanya kepada Allah.
Dan orang-orang beriman yang menjalankan sholat.
Dan menunaikan zakat.
Hamba akan menjalankan pesan Kanjeng Guru.
Aja percaya nasihate.
Dalang gendeng kuwi lho.
Ayo, pulang. Keluar.
Buyar meneng kowe.
Sampean kenapa?
Digawa mulih.
Apa yang harus aku lakukan?
Kamu merusak semua tanaman mereka.
Buat itu menjadi busuk.
Sehingga mereka semua tidak bisa panen.
Yang penting kamu tahu syarat-syaratnya.
Akan saya penuhi.
Hei, apa yang kalian tebar di
Kurang ajar.
Ini kan racun buat mematikan tanaman.
Saya harus memberitahukan kepada warga yang lain.
Sampean jangan jadi pengecut.
Hei, ada apa kalian ribut-ribut?
Bikin berisik saja.
Suruh dia keluar sekarang.
Hei, ada apa kalian mencariku?
Sampean harus bertanggung jawab.
Karena sampean telah meracuni tanaman kami.
Loh, kenapa jadi aku yang kalian salahkan? Hah?
Sampean jangan bohong.
Karena kami punya saksinya.
Dan bubuk racun ini.
Kalau dukun itu pelakunya.
Akhirnya kau datang juga.
Kematian sudah di depan matamu.
Hajar orang ini.
Hadapi dulu aku.
Kanjeng Sunan.
kenapa hari sekarang change
Maafkan kami, Kanjeng.
Ini memang salahku, Kanjeng.
Kami akan mengikuti ajaranmu, Kanjeng.
Situ pengairannya.
Tanaman padi kita tumbuh hijau dan sangat subur.
Terus yang bagian sebelah sana.
Sebentar lagi.
kalau sudah selesai

Syukurlah kalau begitu.
Ngapunten, Kesunan.
Bagaimana kalau setelah panen nanti?
Kita adakan acara syukuran.
Siapkan aja acaranya.
Silahkan dilanjutkan kerjanya.
Malam ini kita berkumpul.
Untuk mengucapkan rasa syukur.
Kepada Allah Subhanahu wa.
Atas panen yang baik.
Semoga tahun depan kita mendapat berkah.
Panen yang lebih baik daripada tahun ini.
Silahkan dicicipi, ayo. Ayo.
Semar mendeme mesti gurih iki.
Semar mendemnya enak iki. Ampun, ampun, ah. Saya tobat, Sunan. Sunan.
Saya. Asyhadu an la Asyhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa asyhadu an.
Muhammad Rasulullah. Muhammad.
Kasih Sunan. Kanjeng Sunan datang. Alhamdulillah.
Kanjeng Sunan rawuh. Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan rawuh. Udah datang.
Kanjeng Sunan, selamat datang.
Kasihan mereka, Kanjeng Sunan.
Sejak tadi pagi, mereka menunggu Kanjeng Sunan datang.
Dan sekarang mereka kelaparan, Kanjeng.
Makanan sedikit begini.
Mana cukup dibagi-bagi.
Insya Allah cukup.
Ya kowina, kowiu, kowi.
Wal muslimin. Ya.
ya aku machtan rimu
Nggih.
Mulai saat ini saya minta tolong.
Setiap bulan Safar.
Masak yang enak.
Sedekahkan kepada yang membutuhkan. Inggih, Kanjeng. Inggih, Kanjeng.
Sekarang boleh pamit dulu.
Nanti sore pengajiannya.
Kalau begitu kami mohon pamit, Kanjeng.